Ini adalah kisah dari Tanah Minang.
Tentang mereka yang mengais rezeki di perut bumi.
Mencari emas hitam di lorong yang gelap.
Kecil nan elok melahirkan budaya multi etnis di antara bangunan-bangunan tua.
Kota Lama. Inilah cerita tentang pusaka peninggalan bersejarah di.
Kota Batubara, Sawah Lunto. 15 tahun sudah Esmanto menjadi pengrajin ukiran batubara.
Pria Parubaya, warga Kelurahan Tanah Lapang, Kota Sawah Lunto, Sumatera Barat ini.
Piawai menjadikan bongkahan batu bara menjadi benda seni.
Batu bara yang jenis C, dari segala sudut, dari segala sisi dia itu mengkilat.
Sini mengkilat, sini mengkilat, mengkilat, mengkilat, dan atas bawah juga mengkilat.
Itu yang C itu. Ciri-ciri yang C begitu.
Kalau dipegang dia lebih ringan lagi dibanding yang lain.
Batu bara yang dipilih adalah batu bara yang C.
Batu bara yang C itu yang padat, kemudian tidak terlalu.
Tidak banyak yang serat putih-putih seperti serabut itulah.
Kalau yang seperti ketemu ada serat-serat putih seperti serabut.
Itu tuh kerasnya.
Alang Kepalang itu pahat kalah sama dia.
Jadi itu tidak bisa dipakai.
Keahlian Esmanto mengukir batu bara patut diacungi jempol.
Ia mengukir nyaris tanpa gambar atau desain.
Hasil ukiran batu bara karyanya dijual dengan harga bervariasi.
Mulai dari puluhan ribu hingga jutaan rupiah, tergantung ukuran dan bentuk.
Miniatur jam gadang setinggi
Cm ini misalnya, dijual seharga Rp1.700.000.
Pengerjaannya selesai dalam 5 hari.
Ya kalau batu bara ini kan Sawahlunto.
Memang dari zaman dulu nenek moyang kita.
Memang batubara yang nomor satu lah di Sawahlunto ini.
Keunikannya dia tuh bagus, kualitasnya bagus.
Pokok dari mana-mana tamu datang.
Cuma yang dicari batu bara gitu, oleh-oleh.
Ada yang kecilnya, ada yang besarnya.
Sawah Lunto telah lama dikenal sebagai kota batubara.
Dikelilingi gunung dan perbukitan.
Kota ini menjelma menjadi kota wisata tambang yang berbudaya.
Pusat kotanya dihiasi dengan bangunan bangunan lama.
Peninggalan masa penjajahan Belanda.
Jadi sampai saat ini di Indonesia sendiri adalah.
Kota menjadi kota percontohan lah.
Di bidang pusaka, peninggalan bersejarah maupun cagar budaya.
Dan saat ini Sawahlunto juga tengah mempersiapkan diri.
Ke pentas dunia, yaitu menjadi kota warisan budaya dunia.
Yang diakui oleh UNESCO.
Jadi saat ini ada 119 cagar budaya yang tersebar.
Di 4 kecamatan Kota Sawahlunto.
Itu sudah ditetapkan melalui surat keputusan Wali Kota Sawahlunto.
itu mulai tahun dua ribu tujuh belas

Dan di tahun 2014 Sawahlunto sudah ditetapkan menjadi kawasan.
Cagar budaya peringkat nasional.
Melalui surat keputusan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Saat ini kalau untuk di kawasan Kota Lama ini.
Ada sejumlah 64 cagar budaya yang sudah diheritagekan.
Istilah sekarang lebih dikenal dengan heritage.
Kota Sawah Lunto terletak sekitar 95 km dari Kota Padang, Sumatera Barat.
Pada masa pemerintahan Hindia Belanda.
Kota ini dikenal sebagai kota tambang batubara.
Kota ini berkembang menjadi kota tua terbaik di Indonesia.
Karena kelestarian bangunan bangunan tua peninggalan bersejarah yang dimilikinya.
Keberadaannya lahir dari kisah pertambangan batu bara yang panjang.

Jejak pertambangan batubara masa lampau di Sawah Lunto masih eksis hingga kini.
Lubang tambang Mbah Suro adalah salah satunya.
lubang tambang basuro adalah salah satunya
pertambangan bawah tanah ini mulai digali tahun seribu delapan ratus enam puluh
Oleh orang rantai dan pekerja tambang.
Lubang sepanjang lebih dari 10 km dengan lebar lorong hampir 2 meter ini.
Adalah lubang tambang pertama di kawasan Sugar.
Sejak April 2008, lubang ini dijadikan objek wisata tambang.
Konon, Suro merupakan nama mandor yang bekerja di lubang tambang ini.
Kehidupan para penambang batu.
Mereka disebut sebagai orang rantai. Jadi Belanda harus memutar otak.
Mereka pada umumnya adalah orang-orang kriminal dan mereka berasal dari Pulau Jawa.
Nah, kenapa mereka disebut orang rantai?
Nah, mereka itu kaki-kakinya ketika akan pergi dan pulang bekerja itu dirantai.
Bahkan gemericik bunyi rantai itu aja sudah membuat masyarakat takut sebenarnya.
Ketika itu kalau gemericik rantai itu udah, masyarakat di sekitar situ akan menghindar saja.
Kedatangan orang rantai dari luar Pulau Sumatera menjadikan Sawah Lunto sebagai kota multi etnis.
Konon, berbagai kesenian dari Pulau Jawa menjadi hiburan tersendiri bagi para penambang termasuk orang rantai.
Salah satunya ronggeng.
Awal mulanya kan karena Belanda berpikiran setiap
Akhir pekan orang-orang rantai ini kan tidak ada aktivitas mereka untuk berbuat apa.
Sehingga Belanda juga berpikiran mendatangkan atau membuat sebuah kegiatan atau acara hiburan hiburan untuk orang rantai.
Dengan tujuan agar mereka tidak ada keinginan untuk melarikan diri atau malah untuk kabur ke meninggalkan Sawahlunto.
Maka didatangkanlah penari-penari ronggeng dari tanah Jawa yang.
Jawa Barat, Sunda, sama Jawa Tengah.
Orang rantai menyimpan kisah yang kelam.
Jejaknya ada di tempat pemakaman umur air dingin, Kecamatan Lembah Segar, Kota Sawah Lunto.
Sukadi Tega adalah cucu orang rantai.
Menurut cerita dari keluarganya secara turun temurun.
Karno kakeknya adalah tahanan yang didatangkan dari Pekalongan, Jawa Tengah untuk dijadikan pekerja paksa.
Di pemakaman inilah.
Ada lebih dari 1.000 orang rantai yang dimakamkan di Sawalunto.
Batu batu nisan berbentuk balok panjang ini menjadi bukti bahwa mereka benar benar ada.
Tak ada tulisan nama di permukaan batu ini.
Yang ada hanyalah angka yang menjadi identitas.
Nah, Pak Sukadi kan ini dikenal sebagai keturunan orang rantai begitu.
Kita tahu bahwa sejarahnya orang Rantau itu punya masa kelam.
Tawanan dari Pulau Jawa begitu atau dari luar Sawahlunto begitu ya.
Pak Sukadi sendiri memandangnya seperti apa?
Apakah orang rantai ini memang kesannya buruk atau seperti apa?
Perjalanannya seperti apa?
Bersuci orang itu juga.
Dia adalah pejuang di kampung-kampungnya dia dari Pulau Jawa.
Dia adalah mempertahankan hak.
Seperti mbah saya gitu.
Mbah saya itu nelayan di pesisir Pekalongan.
Tapi karena dia punya usaha bersaing dengan orang-orang Cina di sana.
Orang Cina tersebut dibunuh karena orang Cina ini ada hubungannya dengan Belanda.
Masa itu ditangkap dan dibuang ke Sawahlunto.
Jadi orang beranggap orang rantau jahat itu salah.
Itu adalah anak-anak bangsa di waktu di zaman itu adalah membela tanah airnya sendiri.
Karena hak-hak dia dirampas.
jadi belanda kalau menangkap itu dibilang itu cinta
Menangkap itu dibilang itu ekstremis katanya.
Dia paling gampang karena penguasa di Indonesia waktu itu adalah pemerintah Belanda.
Dan juga banyak juga yang tertipu.
Diiming-imingi kerja ke Sawahlunto dengan gaji yang lumayan.
Tahu di sini tidak digaji.
Pertambangan batubara di Sawah Lunto dimulai ketika seorang ahli geologi asal Belanda.
Willem Hendrik de Greve melakukan ekspedisi di Sungai Ombilin pada tahun 18.
Dan menemukan endapan batu bara pada tahun 18.
Sejak itulah, Sawalunto menjadi pusat perhatian pemerintah Hindia Belanda.
Pemerintah Hindia Belanda terus mengirim para ahli dan insinyur untuk mengeksplorasi batubara di Sawahlunto.
rentang tahun seribu delapan ratus enam puluh delapan hingga seribu delapan ratus delapan puluh tujuh sejumlah pihak swasta antusias menanamkan modal untuk usaha penambangan batu bara di sawah lunto
rentang tahun seribu delapan ratus enam puluh delapan hingga seribu delapan ratus delapan puluh tujuh sejumlah pihak swasta antusias menanamkan modal untuk usaha penambangan batu bara di sawah lunto
Sementara di bawah pemerintah kolonial Belanda, roda perusahaan tambang di Sawalunto dimulai pada tahun 18.
Dan diberi nama Ombilin Mijenen atau tambang batubara Ombilin.
Sawah Lunto yang sebelumnya merupakan kota mati, kemudian hidup seiring dengan pembangunan di banyak sektor.
Termasuk jalur transportasi kereta api.
termasuk jalur transportasi kereta api
Salah satu jejak eksistensi kereta api ini dapat dilihat di Museum Kereta Api Sawalunto.
Replika kereta uap E1060.
Maitam yang konon digunakan untuk mengangkut batu bara ada di sini.

Ketika pemerintah Belanda memutuskan untuk membangun pertambangan di Sawahlunto.
pada saat itu pt semen juga menjadi bagian penting untuk dibuat menjadi sebuah perusahaan yang berhasil
pada saat itu pt semen juga menjadi bagian penting untuk dibuat menjadi sebuah perusahaan yang berhasil
Menjadi bagian penting untuk dibuat menjadi sebuah perusahaan juga di situ.
Jadi pada saat itu ada batu bara, ada semen, dan kemudian kita butuh satu hal lagi di sini.
Apa itu jalur transportasi?
Apa yang maksud jalan transportasi? Tentu salah satunya adalah rel kereta api.
Jadi itu yang dimaksud dengan tiga serangkai.
Jadi transportasi, jadi batu bara ini bisa dibawa ke PT Semen dan bisa dibawa langsung keluar dari wilayah Sumatera Barat.

jadi awalnya itu merupakan jalur transportasi untuk sebuah perusahaan
Untuk batu bara.
Namun jelas bahwa kemudian pembuatan jalur batubara itu menghubungkan banyak tempat.
Padang Panjang, Bukit Tinggi, Payakumbuh, Lubuk Alung.
Dan itu menjadikan wilayah itu menjadi hidup.
Jadi dia tidak hanya jadi pembawa batu bara, dia juga bisa mengangkut orang dan mengangkut barang pada posisi itu.
Usaha pertambangan yang dibangun pemerintah kolonial Belanda di Sawah Lunto terbilang modern.
Selain sarana transportasi kereta api, pada tahun 1918 mereka membangun dapur umum untuk memenuhi kebutuhan pangan dan gizi ribuan pekerja tambang.
Dilengkapi tungku uap sebagai tungku pembakaran.
Dapur ini kini masih kokoh berdiri.
Dapur ini dijadikan museum gudang ransum.
Di dalamnya terdapat peralatan memasak tempo dulu.
Di antaranya periuk selebar 1,5 meter yang digunakan untuk memasak nasi.
Eksploitasi batubara di bawah pemerintahan Belanda berakhir pada seribu sembilan ratus empat puluh.
Seluruh wilayah Sumatera berada di bawah kendali tentara Jepang sejak 28 Maret 1945.
Ketika Jepang masuk, itu kemudian diambil alih oleh Jepang.
Nah, ini nama Jepangnya Hokkaido Tanko Kinsen Kabushiki Kaisha.
Nah, itu nama Jepang.
Kemudian berganti nama lagi menjadi nama Jepang.
Berbeda dengan Belanda yang kemudian memproduksi batu bara untuk kepentingan pemerintah Belanda.
Pada masa Jepang produksi itu lebih diarahkan untuk kepentingan perang.
Dan produksi itu amat sangat menurun.
Karena Jepang itu sendiri tidak memberikan intensitas, apa maksudnya, komitmen yang kuat untuk pengelolaan batubara.
Mereka kan hanya sebentar ya, dan itu juga untuk kepentingan-kepentingan perang pada umumnya.
Nah, ketika Jepang sudah pergi, itu diambillah oleh bangsa Indonesia.
Dan itu menjadi perusahaan negara tambang batubara.
Namanya tambang batubara Ombilin pada saat itu.
Namanya Perusahaan Negara Tambang Batubara Ombilin.
Setelah kemerdekaan Indonesia.
Pengelola perusahaan negara tambang batubara Ombilin mengalami pergantian beberapa kali.
Sempat menjadi perusahaan umum atau Perum tahun 1984.
Pada tahun 1990, tambang batubara Ombilin menjadi unit pertambangan dari PT Tambang Batubara Bukit Asam.
Sawalunto masih menyimpan.
Deposit batubara yang besar.
PT Bukit Asam.
Unit pertambangan Ombilin.
Lilin yang berperan dalam.
Kota ini masih eksis berdiri.

Selain PT Bukit Asam unit pertambangan Ombilin.
Ada 10 perusahaan tambang lain di kota Sawalunto.
Kebanyakan berlokasi di Kecamatan Talawi.
Sistem penambangan bawah tanah masih dilakukan.
Kehadiran tambang-tambang seperti inilah.
Yang menjadi sumber mata pencarian warga di Sawalunto.
Sistem penambangannya menggunakan tambang bawah tanah.
Pada kegiatan penambangan sebenarnya ada 5 tahapan.
Yang pertama tahap gali, muat, angkut, proses, dan jual.
Pada saat gali di situ ada kegiatan penggerusan.
Dengan menggunakan gancu dan ada kegiatan penyanggaan.
Dan pada saat muat itu ada kegiatan.
Pemuatan ke gerobak lori dan diangkut ke arah stokyar.
Kemudian diangkut dengan menggunakan lori.
Ke arah luar pintu lubang tambang.
Yang selanjutnya ditumpahkan terhadap truk.
Adalah LP Jondra, warga desa Tumpuk Tengah, Kecamatan Talawi.
Yang telah menjadi penambang batubara sejak tahun 2009.
Dengan menggunakan belencong, ia menambang batu bara.
Ya beginilah Pak, kalau keringat.
Ya memang banyak yang keluar.
Ya kalau kondisi batubaranya kayak gini juga.
Jam 8 kita udah masuk ke dalam tambang.
Dan melakukan aktivitas penambangan.
Memakai beliung ini.
Sekitar jam 11.30 sampai jam.
Nah, jam 1 kita masuk lagi.
Beraktivitas sampai jam 4.30.
Bagi pria kelahiran Sawah Lunto, 22 Mei 1981 ini,
Penambang batubara menjadi sumber pendapatan yang cukup menjanjikan.
Meski penghasilannya ditentukan oleh tonasi.
Atau banyaknya batu bara yang ia tambang.
Bersama seorang penambang lain.
Dalam sehari, ia bisa menambang sekitar 2 ton batu bara.
Dalam seminggu, ia rata-rata memperoleh penghasilan.

dan sehingga penambang batubara menjadi sumber pendapatan yang cukup menjanjikan
Seiring dengan denyut usaha tambang di kota Sawalunto,
Ada pekerjaan wajib yang dilakukan.
Harus berdampingan dengan upaya penyelamatan lingkungan.
Melalui reklamasi maupun reboisasi.
Intinya komitmen ya.
Kita dari pemerintah Kota Sawahlunto.
Kita setuju kalau memang ada investasi.
Yang ingin tetap menambang batubara di Sawahlunto.
Jadi tipe investasi itu ada dua.
Yang pertama underground.
Yang kedua adalah open pit.
Tambang terbuka dan tambang dalam.
Dan seluruh dari syarat tersebut.
Kita memang berharap ini kepada seluruh investor yang masuk.
Untuk menjaga lingkungan dan kelestarian alam yang ada di Kota Sawahlunto.
Ini syarat utamanya.
Jadi kalau mau ambil batu bara silahkan.
Tapi syaratnya harus menjaga kelestarian lingkungan.
kota sawah lunto
Bekas penambangan batu bara.
Kini menjadi objek wisata tersendiri di Sawalunto.
Salah satunya adalah Danau Tandike.
Yang berlokasi di objek wisata Taman Satwa Kandi.
Desa Kolok Nantuo, Kecamatan Baringin.
Danau Tandikek ini adalah sebuah danau yang menjadi sejarah.
Bukti sejarah sukses dan jayanya pertambangan batubara di Sawahlunto.
Karena banyak danau-danau yang terbentuk di Sawahlunto ini.
Sebagai bekas proses pertambangan.
Pemerintah Kota Sawahlunto tidak hanya berdiam diri setelah reklamasi.
Pemko Sawahlunto berkeinginan untuk mengangkat, mengupgrade.
Kawasan bekas tambang ini.
Tidak hanya sekedar lahan yang sudah reklamasi.
Tapi lebih produktif lagi.
Danau seluas 5 hektare di desa Tumpuak Tangah.
Kecamatan Talawi ini merupakan bekas lokasi penambangan batubara.
Sangat excited sekali datang ke Danau Biru ini.
Karena di Danau Biru ini merupakan bekas lokasi pertambangan.
Dan itu dijadikan tempat wisata.
Nah, itu sungguh sesuatu yang menakjubkan menurut saya.
Oleh karena itu saya tertarik sekali datang ke sini.
Meskipun jalanannya jauh dan tidak begitu bagus.
Tapi setelah sampai di sini.
Nah, melihat suasana yang begitu asri dan warna danau yang biru.
Itu cukup membuat wisatawan datang ke tempat ini.
Dan jujur ini memang bagus sekali menurut pendapat saya begitu.
Eksistensi Sawah Lunto sebagai kota wisata tambang yang berbudaya.
Tak lepas dari sejarah pertambangan batu bara di kota ini.
Orang rantai, lubang tambang, dan peninggalan bersejarah.
Telah membawa Sawah Lunto ke mata dunia.
Sebagai kota multi etnis.
Menjaga kelestarian cagar budaya dan alam.
Sama dengan menjaga pusaka sejarah di Sawah Lunto.